Dihidupkannya kembali Pam Swakarsa menimbulkan pro dan juga kontra.
Sejumlah lembaga swadaya masyarakat mengkritisi Polri atas keputusan tersebut.
Pam Swakarsa dianggap
Berpotensi menimbulkan konflik horizontal dan mengingatkan.
Kembali dengan ketakutan masa lalu, terutama di tahun 1998. Benarkah
Demikian? Mengapa Polri
Menghidupkan kembali atau merasa perlu ada Pam Swakarsa. Kita akan bahas pada malam hari ini bersama dengan narasumber yang tentu bergabung dari luar.
Asfinawati, Ketua YLBHI. Selamat malam, Mbak Asfinawati. Selamat malam. Baik. Dan lewat sambungan telepon ada anggota Komisi 3 DPR RI, Bang Taufik Basari atau Bang Tobas. Selamat malam, Bang Tobas. Selamat malam. Baik, kita bahas terkait dengan pro kontra diaktifkannya kembali Pam Swakarsa. Saya akan ke Pak Edi terlebih dahulu dari kepolisian.
Adalah untuk memenuhi kebutuhan rasa aman, mewujudkan kesadaran warga.
Dan lain sebagainya. Oke, dari situasi yang terjadi hari ini, Pak Edi, apakah
Kondisi tertentu sehingga membidani lahirnya kembali Pam Swakarsa?
Pertimbangan dari pihak kepolisian? Oke, terima kasih. Yang pertama perlu saya jelaskan dulu, Mas. Ini ada yang perlu
Di Undang-Undang Nomor 2, Mas, tahun 2002 tentang Polri.
Ya, itu sudah diatur tentang.
Polri dibantu oleh satu, kepolisian khusus, kedua.
Lingkup tugasnya itu jelas.
Mereka berada di bidang preventif, Mas.
Di bidang preventif.
Wilayah tugasnya juga dibatasi.
Yaitu berada di.
Lingkungan kerja masing-masing.
Satpam ini juga ada.
Dikelola oleh BUJP.
Makanya sesuai dengan penjelasan.
Di pasal 3 dan.
Ini bukan per kapten ya.
Karena ini mengatur keluar.
Kalau Perkap itu hanya mengatur.
Di dalam Polri.
Itu diatur, Mas, ya.
Oleh pengemban fungsi kepolisian.
Dan kepentingan warga masyarakat itu sendiri.
Kemudian dikukuhkan oleh Polri.
Itu sudah diatur di Undang-Undang Nomor 2.
Itu diatur lagi di pasal 1 angka 1.
Di Perpol nomor 4 tahun.
Pak Edi, kalau bukan barang baru.
Mengapa kemudian perlu ada perpol ini?
Ini tadi, Mas.
Kalau yang dulu.
Satpam kan tidak jalan.
Satpam adalah salah satu bentuk.
Dulu diatur di Perkap.
Kemudian karena itu.
Perkap hanya mengatur ke dalam.
Padahal kegiatan ini mengatur keluar.
Sehingga direvisi menjadi.
Peraturan kepolisian atau Perpol.
Jadi siapa saja Pak Edi mungkin bisa
Dijelaskan kepada publik ya, agar kemudian.
Tidak jadi distorsi.
Siapa saja yang
Berhak menjadi anggota.
Diatur di dalam perpol ini?
Ya, pertama tadi bentuk-bentuk.
Ada tiga kategori, Mas ya.
Satu itu satpam.
Itu bisa direkrut dari.
Kemudian di Perpol itu bisa.
Juga direkrut dari.
Purnawirawan Polri dan.
Ya, itu kalau satpam. Kalau satpam dan.
Kalau satpam itu.
Badan Usaha Jasa Pengamanan.
Kemudian kalau Satkamling.
Itu sumbernya adalah.
Biasanya mereka tugasnya yang kita.
Kenal dengan ronda malam.
Ronda malam sehingga.
Wilayah tugasnya mereka ada di
Pemukiman-pemukiman penduduk.
Jadi tugasnya juga sama.
Menjaga keamanan dan ketertiban.
Supaya tidak terjadi gangguan keamanan.
Intinya adalah untuk menjaga.
Seperti itu ya, Pak Edi.
Kalau tadi Pak Edi katakan ini bukan.
Barang baru sebetulnya kok.
Dan sudah jelas juga siapa yang kemudian.
Boleh dan tidak boleh tergabung dalam.
Kalau banyak dikritisi, alasannya kenapa Mbak Asvina?
Ada di undang-undang kan sangat umum ya.
Sedangkan peraturan Polri sekarang sangat.
Detail, misalnya yang bermasalah.
Sebetulnya yang paling dasar.
Adalah alat negara untuk.
Menjaga keamanan dan ketertiban.
Jadi bukan yang lain.
Nggak boleh itu ada misalnya.
Ada paramiliter atau.
Milisi sipil yang menjadi seperti.
Polisi. Dan itu persis yang akan.
Terwujud dengan peraturan polisi ini.
Banyak kita kalau kita ambil.
Pengemban fungsi kepresidenan. Tapi
Bukan presiden mengemban fungsi menteri.
Tapi bukan menteri. Nah, kita bisa bayangkan.
Kira-kira bagaimana? Karena yang punya
Kewenangan yang punya.
Tanggung jawab, kewajiban dan juga.
Punya kemudian aturan-aturan.
Membatasi dia polisi kan.
Itu tidak mengacu kepada.
Satpam atau yang tadi disebutkan.
Yang di Kamling itu. Nah,
Kemudian soal bisnis jasa pengamanan.
Purnawirawan TNI dan.
Itu jabatannya bisa perwira tinggi juga.
Gitu ya menjadi satpam, meskipun pasti.
Posisinya manajer, mereka kan punya.
Kemampuan tempur atau juga perwira.
Polisi yang sudah tinggi itu kan.
Pasti kemampuannya tidak.
Sembarangan. Nah, sedangkan.
Satpam kan sangat berbeda dengan untuk.
TNI dan polisi. Nah, dan.
Orang yang sudah ahli itu kan tidak bisa mengerem.
Kemampuannya sampai sejauh apa. Kalau kita
Bayangkan ada konflik antara masyarakat.
Masyarakat adat, petani, buruh.
Dengan perusahaan, maka.
Ada konflik kepentingan di situ karena.
Ketika si satpam ini melakukan.
Kekerasan yang memberikan izin usaha.
Itu harus dengan rekomendasi Polda.
Yang melatih adalah polisi.
Yang mengawasi adalah kepolisian.
Ketika laporan masyarakat masuk ke
Kepolisian untuk satpam-satpam ini.
Ya sudah ada conflict of interest di situ, sulit sekali.
Sudah ada bisa menimbulkan.
Apalagi yang dikhawatirkan, Mbak Asvinawati?
Yang pasti nanti begini.
Sebetulnya untuk yang soal kearifan lokal ya.
Tadi ada disebut pecalang di dalamnya.
Saya melihatnya memang di satu sisi.
Seolah mengakomodir, tapi sebetulnya itu.
Menundukkan kearifan lokal ke dalam.
Institusi formil dalam hal ini polisi.
Karena harus dikukuhkan kan oleh.
Kepolisian. Selain itu yang mengukuhkan kan.
Ada dua bagian itu, Baharkam dan apa.
Saya lupa detailnya itu ya.
Nah, kalau ini.
Keinstitusian secara umum ya, bukan.
Yang terjadi gitu ya, maka.
Dia akan sangat menempel pada.
Orang-orang di divisi itu.
Sehingga besar sekali kemampuan.
Kemungkinan untuk menyalahgunakan. Kita dengar.
Cerita Pak Kiflan Zen gitu ya.
Bagaimana Pam Swakarsa itu kemudian.
Dimanfaatkan oleh kepentingan kelompok, bukan.
Kepentingan pemerintah, apalagi kepentingan negara.
Itu sebetulnya yang dikhawatirkan.
Dan sebetulnya begini, yang namanya
Konflik kepentingan itu tidak harus terjadi.
Justru konflik kepentingan seperti.
Di Undang-Undang Administrasi Negara itu.
Dicegah agar tidak terjadi.
Itu namanya esensi konflik kepentingan.
Oke, sebelum saya ke Bang Tobas.
Ke Brigjen Paul Edi lagi. Pak Edi.
Ada yang ingin ditanggapi Pak Adi dari disampaikan oleh
Mbak Asvinawati, ini soal berpotensi.
Pak Edi, dan juga bukankah kemudian
Diatur polisi sebagai alat negara untuk.
Kamtipnas tadi itu?
Ya, jadi kita kembali.
Lagi ke pasal 3, Mas.
Pasal 3 Undang-Undang Nomor 2 itu kan.
Bahwa pengemban fungsi.
Polri dibantu oleh.
Nah, itu kan ada kata-kata itu dibantu.
Oleh yang tiga unsur tadi.
Di dalam pengelolaan satpam.
Pengelola satpam itu.
Mereka kan satpam-satpamnya kan di.
Dikelola atau direkrut.
Setelah itu kan dipekerjakan.
Itu oleh BUJP, Mas.
Untuk di pelatihannya sendiri.
Itu sudah ada standar.
Kompetensi kerjanya, Mas.
Itu di Kepmenaker nomor 251.

Pelatihannya itu sudah.
Kemudian sudah merujuk ke sana.
Di dalam perjalanannya.
Tidak hanya mendidik, melatih.
Mengendalikan mereka, yaitu melalui.
Kegiatan-kegiatan baik supervisi.
Evaluasi sampai audit.
Kepada mereka, terutama.
Di BUJP tadi, Mas.
Baik, Pak Edi, saya masih belum mendapat gambaran.
Utama perlu ada.
Perpol ini? Apa situasi keamanan apa?
Apakah sedang ada kondisi yang mengkhawatirkan?
Menurut pertimbangan atau kajian dari pihak.
Kepolisian atau ada yang darurat atau berpotensi.
Yang cukup berbahaya sehingga.
Perlu ada dibuat ini, apa Pak Edi?
Oh, masalah itu. Itu.
Tidak, Mas.
Sudah lama Mas, tahun 2018 ya.
Tahun 2018 itu.
Sudah dimulai proses.
Revisi atau rancangan.
Perpol 4 ini yang kemudian.
Perpol Pamswakarsa yang kemudian.
Disahkan nomor 4 ya tadi itu.
Proses sudah lama, itu melalui.
Dibentuk tim Pokja.
Di kepolisian itu berarti ada.
Baharkam sendiri, kemudian di
Lemdiklat, kemudian dari
Para praktisi, akademisi.
Juga kita libatkan. Sehingga.
Internal maupun eksternal.
Kalau eksternal kan di Kementerian Hukum dan HAM.
Itu sudah kita lakukan.
Sehingga perlu waktu kurang lebih 3
tiga tahun ya dua ribu delapan belas
Ini. Jadi bukan karena.
Karena situasi sekarang.
Kalau bicara satpam, situasi.
Sekarang justru mereka.
Diberdayakan dalam upaya.
Di lingkungan kerja dia masing-masing.
Ya. Karena dia bekerja.
Dikelola oleh BUJP.
BUJP itu kan berarti kontrak.
Kerja dengan penggunanya.
Sehingga mereka diberdayakan.
Di dalam disiplin.
Penerapan protokol kesehatan.
Di lingkungan kerja mereka masing-masing.
Oke, oke. Saya ke Bang Tobas. Halo Bang Tobas.
Ya. Baik, Bang Tobas sudah.
Menyimak tadi ya diskusi.
Antara Pak Edi dengan juga Mbak Asvinawati.
Dari YLBHI. Komisi 3.
Pengaktifan kembali Pam Swakarsa ini.
Apakah ini memang berpotensi
Menimbulkan masalah atau sebetulnya.
Tidak ada masalah.
Kalaupun kemudian ada Pam Swakarsa.
Dihidupkan kembali, Bang Thomas?
Ya, sebenarnya jika menilik pada
Niat ya adanya peraturan ini.
Itu kan didasarkan.
Pada keinginan untuk.
Adanya peraturan yang mengatur.
Tentang partisipasi masyarakat.
Untuk membantu Polri.
Dalam hal menciptakan.
Keamanan dan ketertiban di tengah-tengah masyarakat.
Nah, namun ketika
Dia kemudian sudah menjadi.
Suatu peraturan ada beberapa.
Permasalahan yang menurut saya.
Menjadi masukan bagi pihak Polri.
Untuk melakukan revisinya. Apa saja, Bang Tobas?
Yang pertama, saya ingin
Menyoroti soal nomenklatur dulu, soal istilah.
Istilah yang digunakan.
Kan meskipun memang ada.
Rujukannya di undang-undang, tapi.
Istilah Pam Swakarsa itu adalah.
Istilah yang menimbulkan.
Traumatik. Karena kita kan juga.
Harus belajar dari pengalaman.
Yang kita alami di tahun 98 ya.
Di mana saat itu.
Negara membentuk Pam Swakarsa.
Yang diinisiasi oleh militer.
Kemudian Pam Swakarsa ini dihadap-hadapkan.
Dengan para pengunjuk rasa.
Dan akhirnya menimbulkan.
Korban sampai ada tragedi Semanggi I.
Jangan sampai kemudian.
Niat niat yang sebenarnya ingin.
Mengatur soal partisipasi.
Masyarakat karena ada.
Istilah yang menimbulkan traumatik.
Akhirnya publik akan.
Memandangnya ke arah yang negatif. Jadi menurut
Saya pertama adalah.
Mungkin bisa dipertimbangkan untuk merevisi.
Istilah Pam Swakarsa itu menjadi.
Dalam keamanan dan ketertiban. Atau
Langsung saja seperti objeknya.
Peraturan Polri tentang.
Satpam dan Satkam.
Sekarang soal substansi.
Mengatur soal Satpam dan Satkamling.
Kemudian di situ diaturlah mengenai pelatihan.
Diaturlah mengenai jenjang dan sebagainya.
Nah, kalau sampai situ oke.
Tapi kalau kita masuk lagi.
Ada konsep yang menurut saya juga mesti direvisi ya.
Dalam hal pelatihannya.
Kalau pelatihan kepada satpam itu diberikan.
Dalam kerangka untuk memberikan peningkatan kemampuan.
Dalam bentuk sertifikasi.
Oke, nggak ada masalah.
Cuman masalahnya di sini ada tingkatan pelatihan.
Yang ditujukan pada subjeknya.
Misalnya pelatihan tingkat apa itu, tingkat yang pertama itu.
Untuk orang per orang.
Pelatihan Gada Pratama itu untuk orang per orang.
Kemudian Jadya Madya itu untuk pensiunan.
Atau purnawirawan Polri, perwira.
Sebelum perwira, bintara dan sebagainya.
Kemudian pelatihan gada utama untuk perwira menengah.
Sampai perwira tinggi.
Nah, artinya apa?
Artinya pelatihan yang dimaksudkan harusnya.
Hanya meningkatkan kemampuan.
Atau memberikan sertifikasi pada petugas satpam ini.
Malah menjadi jenjang.
Seperti jenjang kepangkatan ujungnya.
Ya, ini tadi juga sudah disebut oleh Mbak Asvinawati juga.
Nah, oleh karena itu.
Supaya dia tidak melenceng.
Dari maksud dan tujuan utama yang menurut saya.
Maksud dan tujuan oleh baik kok.
Ini mengatur agar partisipasi masyarakat.
Untuk menciptakan keamanan dan ketertiban ini.
Bisa ada aturan hukumnya, ada payung hukumnya.
Nah, tapi ada beberapa hal yang menurut saya.
Mungkin patut juga bagi Polri.
Untuk menerima masukan masukan ini.
Termasuk masukan yang disampaikan oleh YLBHI.
Untuk melakukan revisi.
tidak ada salahnya kalau melakukan revisi
Tujuannya baik ini.
Tujuannya agar kita punya adanya.
Kan selama ini seperti biasa kok.
Ada satpam, ada satpam.
Ini kan sudah biasa.
Sekarang bagaimana Satpam dan Satkamling ini
Punya koordinasi dengan Polri dengan baik.
Namun catatannya sama saya dengan YLBHI.
Jangan sampai kemudian mereka seolah olah.
Untuk melaksanakan tugas-tugas Polri.
Tetap tugas-tugas Polri yang utama dari Polri.
Mereka hanya fungsi pembantuan saja.
Apakah ini hanya masalah nama?
Pam Swakarsa yang kemudian menghidupkan kembali ketakutan akan tahun
98? Atau Anda setuju bahwa ini lebih baik ada poin-poin yang direvisi?
Atau lebih baik tidak perlu ada dihidupkan Pam Swakarsa sama sekali?
kita bahas nanti usha jeddah
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan langsung ke Mbak Asvinawati.
Mbak Asvi, seperti apa dari Anda?
Apakah memang ini hanya nomenklatur nama Pam Swakarsa yang sebaiknya diganti?
Atau poin-poin yang direvisi.
Atau bahkan lebih baik ditiadakan saja.
Bagaimana pendapat Anda?
Iya, pertama betul sekali.
Pam Swakarsa itu dalam sejarah Republik Indonesia sudah terasosiasi.
Dan sudah menjadi milik dari sebuah peristiwa.
Dan kalau kita lihat undang-undang kepolisian.
Dia tidak menyebut Pam Swakarsa sebagai
Entitas, tapi bentuk-bentuk Pam Swakarsa yang namanya bisa lain.
Dan kalau memang, dan saya sangat sepakat.
Ini harusnya kalau mau ditulis partisipasi, partisipasi.
Karena begini, di undang-undang itu disebut pengemban fungsi kepolisian.
Undang-Undang Polri maksud saya.
Pengemban fungsi kepolisian adalah Polri.
Jadi biasanya membantunya itu memediasi orang berantem.
Dan itu kan biasa saja karena tanpa ada peraturan Polri pun.
Orang ada berantem di kampung dimediasi gitu.
Nah, tapi di dalam peraturan Polri ini sudah berubah.
Kalau coba kalau kita lihat ayat satunya, pasal 1 angka satunya langsung menyebut.
Pam Swakarsa adalah suatu bentuk pengamanan oleh pengemban fungsi kepolisian.
Jadi sudah ada penyelewengan pengemban fungsi kepolisian, sekarang adalah Pam Swakarsa.
Bukan kepolisian lagi.
Nah, justru sebetulnya ketika kami ini protes.
Ini sebetulnya untuk mengembalikan pengemban fungsi kepolisian yang hanya Polri.
Nggak boleh yang lain gitu.
Seperti pengemban fungsi pertahanan tidak boleh yang lain, hanya TNI.
Kalau itu menjadi paramiliter.
Itu yang di dalam khasanah hak asasi manusia.
Ketika ada perselesaian konflik itu harus dibubarkan.
Karena itu pembentukannya sendiri sudah menjadi pelanggaran HAM tersendiri.
Ada pihak swasta yang memegang senjata.
Yang memegang wewenang fungsi seperti polisi atau seperti TNI.
Apalagi kemudian ini purnawirawan TNI.
Kemudian masuk ke dalam fungsi keamanan dan ketertiban.
Ini makin rumit lagi nih gitu ya.
Orang yang sudah biasa tempur nggak bisa diturunin kemampuannya.
Yang bisa orang yang rendah kemampuannya dipacu untuk tinggi.
Kalau yang tingkat manajer ini, yang utama ini adalah perwira tinggi.
Yang menengahnya saja sudah Ajun Kombes.
Kemudian TNI-nya juga perwira tinggi.
Ini kan bukan main-main kemampuannya.
Bukan untuk level 1.
Jadi memang pertanyaan untuk apa ini gitu ya.
Dan seperti saya katakan tadi.
Sebuah aturan itu sebetulnya tidak perlu ditunggu untuk terjadi.
Kita sudah bisa membayangkan ekses-ekses yang akan timbul.
Kemudian bisa ada undang-undang dibatalkan sebelum diberlakukan?
Oleh Mahkamah Konstitusi, dan esensi dari menjaga agar tidak ada konflik kepentingan itu bukan ditunggu.
Harus terjadi dulu, enggak.
Konflik kepentingan itu bisa dilihat.
Itu adalah perbuatan yang formil.
Secara formil dia sudah melanggar konflik kepentingan. Ya tentu.
Apakah pelanggarannya terjadi atau tidak.
Karena yang dilarang itu formilnya, bukan akibatnya.
Baik, itu tadi dari Mbak Asfi ya.
Tapi kalau menurut Anda, Mbak Asvin,
Menurut Anda ini ya, mengapa kemudian polisi perlu menghidupkan kembali Pam Swakarsa atau mengeluarkan perpol ini?
Ya, tentu saja saya sulit ya menduga-duga apa maksud Polri.
Tapi kira-kira kalau kita lihat dari berbagai pernyataan.
Wakapolri misalnya menyatakan akan menggunakan preman gitu ya.
kemudian ada tindakan yang represif

Tindakan yang represif selama COVID yang cenderung represif gitu.
Saya melihatnya kita jangan sampai kita jatuh kepada negara keamanan begitu ya.
Negara keamanan itu mengedepankan penanganan yang represif di ujung depan, bukan di last resort yang belakang.
Itu yang saya khawatirkan.
Dan demokrasi kita akan terancam.
Dan sebetulnya banyak dokumen awal-awal 1998 persis TAP MPR mengatakan.
Indonesia itu hancur demokrasinya, hancur ekonomi, hukumnya.
Karena kita menggunakan pendekatan keamanan dan bukan pendekatan hukum.
Seperti yang dicantumkan dalam konstitusi.
Brigjen Paul Edi, bisa dijawab Pak Edi, tadi juga ada masukan dari Bang Taufik Basari.
Anggota Komisi 3 DPR RI, soal kemudian poin-poin yang tadi juga menjadi perdebatan.
Oke, catatan, masukan sudah kita catat ya.
Ya, untuk masukan sudah kita catat tadi dari Pak Taufik.
Masalah nomenklatur dan beberapa substansi.
Tapi kemudian waktu yang tersisa ini saya ingin menjelaskan kembali.
Tentang golongan kepangkatan, kemudian juga jenjang kepangkatan.
Itu diatur dalam rangka untuk memberikan peningkatan kompensasi bagi para satpam.
Karena selama ini upah, ya, gaji atau upah.
Satpam itu sangat rendah.
Itu bisa dikatakan tidak bisa melewati UMR.
Sehingga perlu mereka diberikan kesejahteraan yang lebih layak dengan tugas-tugas seperti itu.
Kemudian direkrut dari Purnawirawan TNI dan Polri.
Itu kalau kita lihat secara fisik dan pengalaman.
rata rata para fornawirawan tni dan polri kan
Purnawirawan TNI Polri kan.
Sudah banyak pengalaman di bidang keamanan dan ketertiban.
Kemudian setelah bergabung, mereka pun tetap mengikuti diklat.
Kemudian dia juga harus bergabung di dalam BUJP.
Tidak bisa bekerja sendiri.
Kemudian apa yang dikatakan Mbak Akina.
Apa yang disampaikan Pak Wakapolri kan sudah dijelaskan kembali oleh beliau.
Dan tidak ada kaitannya sama ini.
Nggak ada kaitannya dengan Pam Swakarsa.
Kebetulan aja memang proses ini panjang tadi 3 tahun.
Dan kebetulan bulan Agustus kemarin baru mendapatkan pengesahan. Ya, gitu.
Bang Tobas, ada yang ingin Anda tambahkan, Bang Tobas?
Kalau saya melihat bahwa sebenarnya maksud dan tujuan dari Polri.
Ini positif ya, baik gitu ya.
Artinya tidak ada maksud dan tujuan lain seperti misalnya ingin membuat pasukan khusus lah.
Ingin seperti yang kita bayangkan yang buruk-buruk, tidak.
Saya melihat ini sebenarnya niatnya bagus ya.
Untuk mengatur soal partisipasi masyarakat untuk turut serta dalam membantu keamanan lingkungan.
Tapi yang jadi soal adalah ketika masuk ke dalam konsep-konsep yang ada dalam peraturan ini.
Di mana konsepnya menjadi tidak sesuai dengan maksud dan tujuan yang utama.
Dan menimbulkan pertanyaan-pertanyaan.
Contohnya ya, misalnya buat saya kalau seorang purnawirawan Polri itu setelah menjadi purnawirawan.
Dia punya hak yang sama dengan warga negara Indonesia lainnya.
Jadi tidak ada soal ketika juga harus terlibat di sini.
Tapi yang jadi masalah justru di dalam peraturan ini dibuat misalnya.
Yang bisa menjadi punya golongan kepangkatan manajer itu hanya Polri.
Nah, sementara maaf, Purnawirawan Polri maksudnya.
Sementara purnawirawan Polri kan tidak banyak.
Nah, kenapa kemudian konsepnya bukan dibuat seperti itu?
Jadi tetap ini jenjangnya seperti ya ada swasta yang menyelenggarakan jasa pengamanan.
Kemudian ketika ada orang yang punya kemampuan atau pengalaman dengan sekian tahun.
Dia bisa menaikkan jenjang golongan gajinya dan sebagainya.
Jadi konsepnya konsep sipil biasa saja.
Yang akhirnya pikiran-pikiran yang tadi mungkin muncul seperti yang disampaikan Aswin tadi.
Tidak akhirnya dituduhkan pada niat yang dan tujuan yang tertuang di dalam peraturan ini.
Jadi sudahlah, biarkan ini direvisi untuk kemudian maksudnya adalah.
Bagaimana Satpam dan Satkamling bisa diatur, satu.
Ya, bagaimana kemudian Satpam dan Satkamling ini
Bisa melakukan koordinasi dalam hal membantu kepolisian menciptakan rasa aman di lingkungan ini.
Yang dengan tetap, saya setuju tadi kata Asun, tetap yang utamanya adalah Polri.
Dan harus ada pembeda.
Saya juga mau mengkritik soal penggantian warna apa namanya satpam itu ya.
Justru disama-samakan sama Polri, akhirnya masyarakat akan melihat ya mereka jangan-jangan Polri juga.
Itu malah rancu. Tetap harus kita bedakan.
Cuman adalah yang kita inginkan adalah satpam yang ada sekarang punya kompetensi.
Bahkan mungkin punya sertifikasi. Bahkan salah satu poin yang harus diberikan kompensasi kepada para satpam ini adalah.
Dalam rangka untuk mereka tidak melakukan tindakan tindakan eksesif.
Justru polisi yang memberitahukan, eh kamu satpam loh.
Kamu sebagai satpam, selain kemampuan untuk menjaga keamanan,
Tapi kamu juga punya batasan-batasan, tidak boleh ini harus senyum dan sebagainya.
Itu yang justru ditekankan ketika Polri melibatkan Satpam ini dalam pelatihan yang dibuat oleh Polri.
Oke, sehingga tidak menimbulkan kecurigaan atau ketakutan ini bisa bertindak semena-mena atau ada arogansi, begitu maksud Anda, Bang Tobas?
Betul. Jadi gini, niatnya oke, ya, dan akan menjadi positif ketika implementasi yang.
Implementasinya oke. Karena itu aturannya harus tidak bermasalah.
Nah, tapi kalau dari aturannya sendiri sudah menimbulkan pertanyaan-pertanyaan.
Ya memang kekhawatiran-kekhawatiran bahwa ada ekses negatif terhadap konsep yang tertuang di dalam peraturan Polri ini.
Itu akan muncul. Karena itu kita kan ingin agar masyarakat bisa menerima dengan baik yang inisiasi dari Polri yang sebenarnya baik ya.
Karena itu tidak ada masalah lah untuk dipertimbangkan, dikaji lagi.
Agar bisa diterima dengan baik oleh masyarakat.
Oke, tapi ini perlu tidak menurut Anda, Bang Tobas?
Saya malah berposisi bahwa ini perlu peraturan Polri yang mengatur tentang partisipasi masyarakat untuk membantu Polri menjaga keamanan.
Itu perlu diatur karena faktanya memang sudah ada. Ya, satpam itu faktanya sudah ada. Satkamling sudah ada.
Karena itu peraturannya perlu.
Nah, tinggal bagaimana isi dari peraturan itulah yang mesti kita perkuat dengan batas-batas yang ada.
Dengan pembatasan-pembatasan dan perbedaan antara Polri dengan Satpam dan Satkamling ini.
Serta justru ada masukan-masukan untuk agar Satpam dan Satkamling itu justru bisa menjamin rasa aman di tengah-tengah masyarakat karena mereka menempatkan diri.
Bukan sebagai Polri, tapi menempatkan diri sebagai bagian dari anggota masyarakat.
Yang bisa senyum, bisa menyelesaikan persoalan karena yang menyelesaikan adalah anggota masyarakat itu sendiri.
Jadi konsep itu yang menurut saya harus dibangun dan saya yakin kok Polri sebenarnya tujuannya ke sana.
Kedodoran memang dalam hal ketika mengatur di dalam poin-poin di dalam aturan Polri ini.
Oke, baik. Mbak Asvin, ada yang ingin Anda tanggapi lagi, Mbak Asvin?
Pertama begini ya, soal tadi supaya mengangkat derajat satpam ini ada pasal yang agak aneh menurut saya ya.
Bahwa satpam dari orang perseorangan usia pensiunnya akan lebih dini daripada yang dari polisi atau purnawirawan Polri atau TNI.
Yang pelaksana 56, sedangkan yang Polri TNI Purnawirawan 60, yang perorangan untuk supervisor 58, sedangkan untuk Purnawirawan Polri dan TNI 65, dan manajer 70, sama-sama 70.
Yang mau saya katakan sebetulnya, saya pikir yang diperlukan sebetulnya panduan.
Polri perlu membuat panduan agar Satkamling itu mendapatkan pengetahuan bagaimana sih cara kemudian mengawasi lingkungan yang baik.
Ini bukan peraturan gitu. Bikin pelatihan, buku panduan.
Saya ingat misalnya ada surat edaran Polri tentang hate speech gitu ya, yang mengedepankan harus memediasi, memantau kalau ada.
nah kalau mereka tidak tahu konflik itu asal muasalnya bagaimana mereka harus mengatasi
Tahu konflik itu asal muasalnya bagaimana, bagaimana mereka bisa menjalankan.
Jadi yang diperlukan sebetulnya buku panduan menurut saya dan kemudian pelatihan itu.
Bukan peraturan, karena mereka kan masyarakat gitu. Sedangkan konstitusi mengatakan penjaga keamanan ketertiban ya hanya Polri, nggak boleh.
Bahkan menurut saya Satpol PP pun tidak bisa menggantikan Polri begitu. Itu pentingnya.
Polri yang dipersenjatai memiliki keahlian dan karena itu harus dibatasi juga, tidak bisa oleh siapa pun.
Pak Edi menjawab tadi juga ditanyakan oleh Bang Tobas, dan ini mungkin kecil tapi bisa menimbulkan kebingungan.
Soal seragam yang kemudian warna coklat yang juga menjadi buah bibir di masyarakat ini.
Karena nanti bisa berpotensi menimbulkan kebingungan misalnya.
Dan bagaimana kemudian menjamin bahwa tidak akan ada konflik horizontal yang dapat terjadi ketika nanti Pam Swakarsa ini sudah betul-betul berjalan di masyarakat.
Kita akan bahas di segmen terakhir dialog, kami akan segera kembali.

CNN Indonesia Newscast. Tadi kita sudah banyak membahas soal pro kontra pengaktifan kembali Pam Swakarsa, juga sudah dijelaskan oleh Brigjen Pol Edi Murbowo.
Ada banyak juga masukan dari Bang Taufik Basari dan juga Mbak Asvinawati.
Saya ke Pak Edi lagi kalau begitu. Pak Edi.
Ini dari hal yang kemudian soal seragam dulu ya.
Pak Edi, ini agak spesifik tapi juga menarik untuk ditanyakan ke Anda.
Soal warna coklat tadi tuh, bagaimana Pak Edi?
Oke, di konsep yang baru memang benar itu warna seragam satpam dan Polri itu mirip ya, mirip.
Tapi tidak sama, mirip itu tidak sama.
Sehingga itu untuk membedakan.
Kemudian nanti perbedaannya juga bisa dilihat dari atribut-atribut yang digunakan.
Mulai dari tutup kepala, terus semua atribut yang ada di baju itu.
Paling mencolok itu kan kelihatan nanti di label lamanya, dia akan warnanya putih.
Kalau di Polri itu ada data sebagai lulusan Polri.
Kalau dia ada tulisan satpam.
Kemudian tanda kewenangan dan lainnya juga berubah.
Bed sebelah kiri.
Kalau anggota Polri itu adalah tanda kesatuan kita.
Kalau satpam itu tanda BUJP yang mempekerjakan dia.
Kemudian di sebelah kanan adalah Polri sebagai pembina dia.
Kemudian untuk antisipasi supaya tidak terjadi penyimpangan.
Pasti sosialisasi perlu kita lakukan supaya masyarakat tahu, paham ya.
Supaya mereka bisa membedakan.
Kemudian yang kedua.
Kan mereka itu dipekerjakan oleh BUJ, Bang.
Tidak ada satpam itu yang bekerja sendiri.
Sehingga BUJP pun itu juga melakukan pengawasan.
Kemudian kita secara internal juga ada pengawasan.
Termasuk audit kita, PUJP pun kita audit bagaimana aktivitas dia.
Kemudian yang berikutnya lagi.
Di kita.
Kita juga ada.
Aplikasi.
Itu juga di situ ada data-data BUJP dan data satpam.
Sehingga datanya mereka itu ada di kita semua.
Dan ketika rekrutmen pun itu sudah bisa diverifikasi di sana.
Karena aplikasi kita sudah terkoneksi dengan.
Kita sedang merintis dengan terkoneksi dengan Dukcapil.
Sehingga data-data calon pelamar.
Nanti sudah terverifikasi di sana.
Kemudian yang kedua, Mas, masalah.
Wewenang satpam kan terbatas ya.
Wewenangnya dia hanya lingkup tugas preventif.
Hanya pengaturan, penjagaan, pengawalan, patroli, pengamanan TKP.
Hanya itu dia tugasnya.
Kemudian batasan kedua, di lingkungan tugasnya dia.
Tugasnya kalau satpam itu dikelola oleh BUJP.
Kemudian kontrak kerja dengan perusahaan.
Berarti dia lingkungan tugasnya di perusahaan itu.
Kalau kemudian bicara lagi soal warna, Pak Edi.
Jadi sebetulnya apa pertimbangan khusus kemudian mengganti menjadi atribut berwarna coklat?
Meskipun tone-nya agak berbeda sedikit.
Ya, kalau kita lihat dari psikologi warna itu kan.
Warna coklat itu kan warna tanah mas ya. Warna.
Tanah, bumi itu kan pusat kehidupan.
Dan situ polisi, satpam juga harus menjaga.
Menjamin kehidupan itu supaya tetap berlangsung dengan baik.
Sehingga warga masyarakat itu bisa produktif, bisa menghidupi dirinya sendiri.
Kemudian antara Polri sebagai pembina dan Satpam sebagai pengemban fungsi kepolisian terbatas tadi.
Dengan warna yang mirip ini, kita berharap terdapat sinergi.
Secara psikologis kita bisa sinergis, kemudian menimbulkan kebanggaan para satpam.
Kemudian pada akhirnya upaya pemuliaan profesi satpam ini bisa tercapai.
Mbak Asvin, terlepas dari soal warna, bagaimana kemudian agar ini menjamin bahwa tidak ada konflik horizontal?
Ini kan menjadi kekhawatiran ya.
Tadi sudah cukup terjawabkah menurut Anda atau masih ada yang perlu ditambahkan?
Ya, menurut saya penjelasan, kalau tadi kan penjelasannya memang baik-baik saja.
Tapi apa teksnya bukan begitu gitu ya.
Misalnya juga di dalam teksnya ada disebutkan Satkamling itu melakukan tindakan kepolisian non.
Justisial. Itu apa? Saya nggak tahu.
Non yudisial itu tidak melalui pengadilan.
Tindakan kepolisian itu bisa nangkep, itu tindakan kepolisian.
Dan tidak ada penjelasan sehingga dia bisa ditafsirkan macam-macam.
Begitu. Nah, itu satu.
Kemudian soal satpam ya.
Tadi kan Satkamling.
Kalau satpam itu jangan dibayangkan perusahaan buruh atau pabrik yang kecil di Jakarta.
Ada perusahaan-perusahaan ratusan hektar di Kalimantan sana.
kebun kelapa sawit ratusan hektare apa itu
Ratusan hektar atau tambang begitu ya.
Mobil-mobilnya saja lebih tinggi daripada manusia gitu.
Jadi menjawab itu dia bisa tidak terbatas.
Dia akan menjadi sangat powerful satpam itu.
Apalagi tadi dengan kualifikasi kualifikasi manajer yang adalah mantan purnawirawan.
Oke, nanti Bang Tobas terakhir, sedikit direspon Pak Edi.
Coba itu yang preventif tadi, Mas.
Kemudian non justisial itu berarti kan yang preventif.
Tugasnya tadi satu hanya penjagaan ya.
Pengaturan, penjagaan, pengawalan, patroli, kemudian pengamanan TKP kalau ada kejadian.
Dan dia mengambil tindakan pengamanan pertama kalau terjadi sesuatu.
Paling tidak dia bisa mengamankan.
Misalnya ini di kawasan Pertamina.
Atau di gas.
Itu sehingga dia tahu ini barang-barang berbahaya.
Sehingga dia bisa melakukan tindakan-tindakan supaya tidak jatuh korban.
Itu yang dimaksud minimum justisi tadi preventif.
Oke, saya ke Bang Taufik Basari.
Terakhir Bang Taufik Basari, seperti apa Anda melihat ini agar tidak terjadi kekhawatiran-kekhawatiran?
Apakah ini perlu artinya pengawasan ya?
Dan seperti apa polisi harus mengawasi kebijakan dari Perpol ini?
Ya, saya akan konsep.
Saya akan konstruksikan kesimpulan saya seperti ini.
Jadi pertama, ide dan gagasan untuk adanya peraturan mengenai partisipasi masyarakat.
Ya, untuk keamanan dan ketertiban itu adalah ide gagasan yang positif, yang baik, yang bagus.
Tidak ada masalah ide gagasannya.
Nah, yang kedua, dengan ide gagasan yang baik ini maka harus dibentuk suatu peraturan yang jelas, yang rigid.
Yang punya batasan-batasan.
Panduan tadi kalau Mbak Asvin katakan juga itu.
Ya, bisa panduan, bisa peraturan pun juga tidak masalah sepanjang dia jelas dan ada batasan-batasan yang tidak menimbulkan multitafsir.
Tidak menimbulkan prasangka, tidak menimbulkan dugaan dugaan.
Nah, peraturan yang baik itu kan ketika dibaca sudah clear, sudah jelas maksud dan tujuannya.
Tapi kalau kemudian peraturan itu dibaca bisa ada tafsir macam-macam.
Termasuk juga tafsir yang negatif, ya berarti isi atau materi muatan dari peraturan tersebut harus diperbaiki.
Nah, kemudian ada konsep yang juga harus diperbaiki ya.
Yang pertama adalah bahwa kita setuju bahwa Satpam dan Satkamling itu harus ada koordinasi dengan Polri.
Satu, harus dilatih agar dia punya kompetensi.
Dua, kemudian juga harus jelas batasan-batasan tugas-tugasnya. Oke.
Nah, sekarang yang mesti benar-benar diperbaiki dari peraturan ini adalah.
Pertama, konsep perekrutannya yang kemudian ada dibedakan antara perseorangan dengan purnawirawan Polri.
Yang juga terkait dengan pelatihan dan jenjang itu tadi. Ya.
Kita kalau misalnya yang seperti ini saya bisa pastikan yang dimaksud dengan manajer atau supervisi itu akan sedikit sekali.
Karena kita tidak bisa membayangkan purnawirawan Polri akan mengisi semua posisi manajer dan supervisi sedemikian banyaknya dari kebutuhan-kebutuhan Satpam ini.
Jadi itu diperbaiki yang pertama.
Nah, yang kedua adalah yang paling penting juga ditegaskan soal apa yang kemudian kita inginkan satpam ini.
Tugas tanggung jawabnya kan tetap ada badan usaha jasa pengamanan di situ.
Nah, karena itu jangan kemudian mengesankan ini adalah kelompok baru.
Tidak, ini adalah profesi ya, profesi satpam yang satpam ya, profesi satpam yang dikelola oleh badan usaha jasa pengamanan.
Yang kemudian Polri membantu agar mereka punya kemampuan kemampuan yang baik dan bagus.
Serta mereka paham apa yang menjadi tugasnya ya dalam hal juga berkoordinasi dengan Polri.
Menurut saya oke.
Tapi alangkah baiknya apabila peraturan ini direvisi.
Oke, mudah mudahan diskusi ini menjadi masukan untuk teman teman di kepolisian ya, Pak Edi.
Baik, terima kasih banyak.
Semoga apa yang kita bahas hari ini juga ada masukan yang positif terkait dengan pro kontra.
Terkait pengaktifan kembali Pam Swakarsa.
Terima kasih banyak Brigjen Pol Edi Murbowo.
Terima kasih Mbak Asvinawati, terima kasih.
Bang Taufik Basari, terima kasih sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Kepolisian daerah Lampung melakukan rekonstruksi kasus penusukan terhadap pendakwah.
Sheikh Ali Jaber di dua lokasi.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.